Saat ini saya berada di rumah dinas dari Wali Kota Solo, Mas Gibran Rakabuming Raka, yang baru saja selesai melaksanakan open house.
Dan ini adalah situasi saat ini, di mana tadi sebelumnya Mas Gibran ini melaksanakan sholat Id di halaman Balai Kota.
Terima kasih ya. Mas, ini boleh ya, Mas, untuk momen Lebaran.
Sama aja sih dari tahun-tahun sebelumnya.
Biasanya habis dari sholat.
Dengan Pak Jokowi dan Dengan orang tua.
Aku mau lihat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.